Di sini sama di sini. Iya, ada shadingnya maksudnya. Iya. Yang ngalir gitu.
Menggagas gerakan Arsitek Life pada pertengahan 2015 lalu.
Gerakan yang bertujuan untuk lebih memperkenalkan profesi arsitek pada masyarakat ini.
Dikemas dalam bentuk serial video di YouTube.
Tak hanya berfokus pada rancangan estetika sebuah bangunan.
Ren dan Riri berpendapat bahwa keterlibatan arsitek dalam mempertimbangkan sejumlah faktor.
Seperti aspek lingkungan atau ketersediaan lahan dapat membuat bangunan berfungsi secara optimal.
Hal ini coba dibuktikan Ren dan Riri dalam proyek Architects Life.
Merancang hunian dengan luas tidak lebih dari 64 meter persegi di kawasan Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Meski lahannya terbatas, kolaborasi Ren dan Riri mampu memaksimalkannya menjadi hunian dua lantai.
Orang banyak tahu arsitek itu meng-hire arsitek karena mau gayanya begini, begini, begitu.
Tapi nggak cuma soal gaya di arsitektur itu, banyak banyak aspek sih yang harus kita selesaikan gitu kan.
Faktor fungsi, faktor juga kenyamanan dari kondisi iklim yang ada.
Terus juga faktor kebutuhan ruang, baru yang terakhir ya estetik gitu.
Selain lahan, Ren dan Riri juga percaya bahwa arsitek dapat membuat suatu hunian atau bangunan sesuai dengan kebutuhan penghuninya.
Hal inilah yang ditangkap oleh salah satu klien Arsitek Life, Edwin Arifandi.
Dalam mempercayakan arsitek untuk merancang rumah belajar anak disabilitas.
Kita itu membutuhkan arsitek supaya segala sesuatu kebutuhannya, fungsi dari bangunan tersebut.
Benar-benar bisa digunakan optimal oleh anak-anak difabel.
Jadi dengan kondisi ini kita berharap memang ada arsitek yang memikirkan.
Dari kegiatan sehari-harinya, terus aktivitas sehari-harinya.
Ren dan Riri sepakat, peran arsitek dapat membuat rancangan hunian bukan hanya memenuhi keinginan,
Namun juga menjawab apa yang dibutuhkan penghuninya.
Adea Fitriana, Jakarta.